Ntar belinya itu jangan banyak-banyak.
Udah pas beli buku pelajaran aja, terus pensil sama pulpen aja.
Udah nggak usah beli yang lain.
Iya, Mama. Takut banget sih duitnya habis sama anak.
Ya iyalah, emang dipikir nyari duit gampang.
Wah, berisik banget sih lu berdua diangkot nih.
Rumpi banget deh.
Lah, situ tua masjid nggak nyadar apa?
Tumben banget sore udah pulang mah.
Mama itu lagi kacau, galau, balau, tahu.
Ma, ternyata mama bisa galau juga ya.
Ya gimana pun juga kan.
Mama kan udah cocok banget sama Adriana.
Terus mama tuh yakin, yakin banget.
Kalau kamu itu bener-bener serasi dan cocok banget sama Adriana.
Ma, ya semoga aja mama bisa ambil semua hikmah dari ini, Ma.
Dari masalah ini maksudnya.
Boy, ini masalahnya nih ya.
Yang paling mama takut itu sama papa kamu tahu.
Bukannya mama harus patuh sama papa.
Kok malah takut?
Kalau papa kamu itu.
Sampai tahu si Adriana itu mantan pacar kamu.
Dan sekarang jendes.
Terus kan papa kamu juga tahu kalau selama ini tuh.
Adriana cantik, Adriana pinter, Adriana baik.
Terus papa kamu juga merasa selama ini tuh mama tuh maksa kamu sama si Adriana.
Kamu ngerasa ya kalau mama itu memang maksa kamu sama Adriana?
Iya sih, Ma.
Van, gimana keadaan lo sekarang?
Udah mendingan, Mon.
Bagus kalau gitu, men.
Oh ya, buat urusan rumah sakit.
Semua biar gue yang ngurus.
Ya, lo gak usah pikirin itu.
Sekarang gue mau nyamperin Raya dulu ya.
Rencana kita berjalan dengan mulus, bro.
Mondi sama Haikal berantem.
Makasih ya.
Kalian udah nolongin gue.
Santai aja bro, tenang aja.
Namanya juga temen, ya harus saling membantu.
Ya ampun, kamu kenapa sih?
Kamu kenapa sih berantem sama Mondi?
Mondi tadi tuh emosi sama aku.
Dia mikir aku yang udah bikin Ivan tuh masuk rumah sakit.
Padahal tuh Ivan gak parah-parah banget.
Udah gitu nuduh aku yang enggak-enggak.
Si Mondi udah kasut sama mereka deh.
Mondi kok bisa kayak gitu sih?
Padahal Mondi tuh tau loh.
Ivan sama Boy udah keluar dari anak jalanan.
Mereka ngehianatin anak jalanan.
Dan mereka gabung sama Black Cobra.
Kenapa sih dia mesti ngebelain mereka?
Sampai berantem kayak gini sama kamu.
Yang aku sesalin tuh sikapnya Mondi.
Tapi yang paling parah tuh.
Mereka tuh udah sengaja bikin Mondi emosi sama aku.
Tapi mau gimana juga.
Mondi tuh harus tanggung jawab, Kal.
Dia udah bikin kamu kayak gini.
Aku yakin pasti sekarang Mondi di rumah sakit lagi nemenin Raya.
Lu beneran berantem sama Mondi, Kal?
Ya gak apa-apa, Yan.
Lu gue SMS dari tadi ke mana aja?
Baru datang sekarang.
Lu kira gue Superman apa?

Oh iya, lu kan Suparman ya?
Jubahnya di depan jadi gigi.
Ini kok malah bercanda sih?
Lo bisa anterin gue gak? Gue mau ke rumah sakit.
Ke tempat Abah dirawat.
Yuk. Eh, ntar dulu.
Sampai Haikal sama Mondi bisa berantem.
Udah, ntar di jalan gue ceritain. Yuk.
Ya. Aduh, kasihan si Non Repa teh.
Kasih Non Reva.
Kalau ditinggal teh beneran kasihan banget.
Sama si Non Repa.
Gimana tuh Surti teh ya?
Jadi pulang apa enggak?
Balik lagi gitu.
Surti teh bener kudu balik ini mah.
Kudu balik. Kasihan sama si Non.
Bang, kiri, kiri, kiri, kiri, kiri, kiri, Bang, kiri, kiri, kiri.
Kan gua kagak jadi naik.
Yalah, kan dulu udah naik.
Bodo amat ah.
Sudah saatnya kita cari kelemahan kita.
Kita harus berbuat.
Kita gabung dengan geng lain.
Untuk langsung ke lapangan.
kita mau ke tempat
yang lebih baik
Kembali Ray Moraga membuat onar.
Dan terpaksa diusir.
Secara paksa oleh security.
Lelaki mantan juara MMA 3 kali berturut-turut ini.
Memang dikenal sering membuat onar di tempat umum.
Konon, kehidupannya menjadi kacau seperti ini.
Setelah ia ditinggal tunangannya.
Security aja bisa dibikin ambruk sama orang.
Dia tuh udah pernah juara MMA 3 kali, coy.
Kita harus temuin orang itu.
Kita bisa jadiin dia backingan kita.
Kayaknya orang itu lebih hebat dari Bang Kobar, lebih jago.
Lu lihat, tuh orang udah emosian.
Dikit-dikit main hajar.
Tenang. Jangan bilang gue Alex.
Aturnya gimana brengseknya?
Dan gue yakin orang itu bisa ngalahin Boy.
Ntar belinya itu jangan banyak-banyak.
Udah pas beli buku pelajaran aja.
Terus pensil sama pulpen aja.
Udah nggak usah beli yang lain.
Iya, Mama. Takut banget sih duitnya habis sama anak.
Ya iyalah, emang dipikir nyari duit gampang apa?
Wah, berisik banget sih lo berdua diangkot nih.
Rumpi banget deh.
Lah, situ tua masjid nggak nyadar apa?
Maaf ya.
Sih lagian kenapa nggak pakai mobil?
Bisa ya, geser-geser dikit.
lah lah lah
Bang. Lah ngambek. Jadah mulutnya bukan toa.
Gua belum turun di sini.
nggak turun di sini gue
Ini nih.
Mantan pacarnya Tante Rere kali.
Makanya tuh dia ngambek.
Seleranya lebih jelek dari kita.